Karena kalau lo marah, makin kelihatan cantiknya.
Makanya gue liatin terus.
Gombal banget jadi orang.
Lo pikir gue bakal kesenangan gitu denger omongan lo?
Dikit-dikit gue udah bilang gombal.
Padahal gue tuh gak gombal sama sekali loh.
Emang bener kan?
Lagian lo ngapain sih di sini?
Mau kenalan ya sama saya?
Mas, yang tadi di dalam kafe sama Adriana bukan?
Pacarnya Adriana bukan?
Saya nggak banyak duit, Mbak, buat makan di kafe itu.
Saya kan cuma tukang parkir.
Nih cuma ada 5.000.
Maaf, berarti saya salah orang.
Pacar gelapnya Adriana tuh pasti ada dalam toilet.
Pasti dia ngumpet nih dari gue.
Mendingan gue tunggu sini aja.
Ngapain lo di sini?
Gue lagi ada janjian sama nyokap gue di sini.
Lo sendiri ngapain?
Mau duduk-duduk aja.
Duduk-duduk di kafe.
Duduk-duduk apa ngikutin gua?
Ger banget sih jadi cowok.
Yaudah kalau gitu gue duduk di sini ya.
Sekalian mau nunggu nyokap gue, ya.
Karena kalau lo marah.
Makin kelihatan cantiknya.
Makanya gue liatin terus.
Gombal banget sih jadi orang.
Lo pikir gue bakal kesenangan gitu denger omongan lo?
Dikit-dikit gue udah bilang gombal.
Padahal gue tuh gak gombal sama sekali loh.
Emang bener kan?
Lagian lo ngapain sih di sini?
Atau jangan-jangan lo sebenarnya ke sini.
Mau ketemu sama cewek lain.
Playboy, susah banget ya.
Sekarang nuduh gue.
Udah nih gue telepon nyokap gue deh biar lo percaya ya.
Ada tisu gak?
Tisu bekas lap tangan tapi ya.
Mau tahu aja.
Mama jadi ke sini gak?
Jadi ke sana, Boy.
Pas mama lagi di perjalanan.
Mendadak mama diteleponin sama klien.
Disuruh balik lagi karena ada yang harus dibahas.
Mama gak ke sana.
Ya udah mah, gak apa-apa kok.
Mama kerja aja gak apa-apa.
Aduh, terima kasih ya, sayang.
Kamu pengertian banget.
Aduh, Mama sayang sekali sama kamu.
Ada yang nemenin kamu kan?
Ada yang nemenin kok.
Ya udah kalau gitu.
Kamu agak lamaan gak apa-apa.
Pulang ke rumah juga nanti agak sorean dikit juga gak apa-apa.
Kamu di situ aja dulu ya.
Terus mama janji deh.
Nanti next time kalau janjian sama kamu makan siang.
Mama pasti datang.
Berhasil, berhasil, berhasil, berhasil.
Ada yang nemenin Boy.
Dengar sendiri kan?
Emang gue budek.
Gak keluar-keluar deh.
Kita di luar sini nungguin dan dia berduaan sama Boy.
Ih, nggak ngasih tahu kita lagi.
Udah panas juga.
Eh, udah dong.
Jangan iri hati.
Ini tuh kesempatan Reva buat deket sama Boy.
Gak ada salahnya kita nungguin aja.
Kan, yaudah deh.
Kalau lo emang males gitu.
Kita tungguin di parkiran aja.
Masih ada atau enggak ya?
Atau jangan-jangan dia udah pergi lewat pintu belakang.
Nengok mulu di sana.
Ada apaan sih?
Gitu aja baper.
Budek susah sih.
Ya, mau pesan apa, Mas?
Ini, Mbak.
Mendingan Mbak tanya aja ke dia sendiri mau pesan apa ya, Mbak.
Tapi ngomongnya tuh agak kerasan.
Teriak aja kalau perlu, Mbak.
Agak budek soalnya dia.
Mau pesan apa, Mbak?
Mbak pikir saya budek apa gak denger suara Mbak?
Pasti Mbak disuruh sama.
Manusia bolot di sebelah saya ya?
Jangan dengerin, Mbak.
Masnya mau pesen apa?
Kalau saya orange juice aja, Mbak.
Mungkin ini teh manis kali, Mbak.
Udah samain aja deh, Mbak.
Rese banget sih lo.
Gak usah marah marah mulu.
Sekali-sekali kita damai dong.
Masa kita mau makan bareng musuhan terus sih?
Siapa juga yang mau makan bareng lo?
Gue mau balik.
Reva jangan balik dong.
Nggak lagi deh, nggak lagi.
Jangan balik ya.
Jadi orang tuh jangan nyebelin.
Temenin gue makan ya.
Mumpung lu mau nemenin gue makan.
Berarti lo yang traktir gue.

Oh, ternyata lo ya ada udang di balik batu.
Males, gue balik aja deh.
Dibecandain dikit aja langsung emosi.
Gue cuma bercanda kok.
Gue ada duit nih.
Paling juga gak seberapa duit lo.
Ya lumayan lah.
Gimana kalau kita tinggal aja?
Aduh, jangan deh.
Mendingan lo telepon dulu deh.
Dari tadi aku udah nungguin lo.
Sama Megan sama Cindy di depan.
Udah kayak kepanasan kayak cacing.
Aduh, cepetan gak lu, gue di parkiran.
Ganggu aja sih.
Ntar lagi gue keluar.
Yaudah, cepetan ya.
Boy, sorry ya kayak gue harus cabut duluan nih.
Soalnya temen temen gue tuh pada nunggu di parkiran.
Gue gak enak.
Loh, kenapa mereka nggak masuk?
Sebenarnya tadi tuh gue ke sini karena gue mau mergokin istri muda bokap gue sama pacar gelapnya.
Tapi ya gitu deh.
Kalau dia mah udah balik duluan.
Tapi gue yakin banget selingkuhannya tuh pasti masih ada di sini.
Makanya dari tadi tuh gue lagi nungguin.
Tapi gak keluar-keluar.